Semua tak lagi sama bagi Celia Desti Wulandari.
Hari-hari sebelumnya, sahabatnya, Citra Ayu Amelia, masih duduk di kursi ini.
Tepat di sebelahnya.
Namun sejak 1 Oktober, pemilik kursi itu pergi untuk selama-lamanya.
Tak mudah bagi Celia berkisah tentang Citra.
Dia dan Citra berkawan sejak dari bangku sekolah dasar.
Bahkan, mereka juga sepakat memilih bersekolah di SMK Negeri 7 Malang.
Dan memilih jurusan yang sama, yakni jurusan analis pengujian laboratorium.
Celia tak menyangka Citra menjadi korban tewas di malam kelam di Kanjuruhan.
Canda tawanya dia, terus cerita-cerita. Celia lebih banyak diam ketika ditanya perihal sahabatnya.
Ia tak kuasa lagi berbicara.
Ada banyak kenangan yang dilaluinya bersama Citra.
Setiap hari mereka selalu bersama.
Bahkan Citra lebih sering ke rumahnya sepulang sekolah.
Celia merasakan perubahan pada hari-hari terakhir sang sahabat. Kalau minggu-minggu ini itu anaknya sering diam, terus ya gerak-geriknya itu kayak beda, kayak biasanya gitu. Bedanya bagaimana, Mbak? Bedanya itu di kelas itu cuma diam gitu, terus tak ajak ke kantin itu.
Citra menyaksikan laga Arema FC melawan Persebaya bersama teman-teman sekolahnya yang lain.
Nahas, Citra tewas di sekitar G13.
Ia terjebak dan diduga keracunan gas air mata.
Citra pergi meninggalkan kenangan bagi mereka yang mengenal sosoknya.
Satu hari sebelum meninggal, Citra mengajak kawan-kawan dan wali kelasnya berfoto bersama.
Saya dengar kabarnya itu hari Minggu, Minggu jam 10.
Saya baru dengar kabar karena sibuk di rumah ya.
Baru buka HP itu anak-anak sudah berangkat layat ke rumahnya Citra.
Saya akhirnya juga, oh alan.
Kemarin baru kemarin kita foto pertama ya sih, itu sudah foto terakhir juga.
Selain Citra, Abdan Ageng Fauzan, siswa tahun terakhir di sekolah itu juga tewas dalam tragedi tersebut.
Ada 33 anak yang termuda berusia 4 tahun menjadi korban tragedi ini.
Kematian mereka bukan sekedar angka.
Ada banyak kenangan yang mereka tinggalkan bagi keluarga dan orang-orang yang mencintai mereka.